Jangan santuni kami, tapi santunkan kami di ranah kehidupan bermasyarakat.
Karena kami adalah warga negara Indonesia yang memiliki hak dan kewajiban yang sama dalam pembangunan nasional Indonesia.
Debur ombak dan tawa riang anak-anak di tepi pantai memecah kesunyian.
Dunia gelap Fitri Nugrahaningrum seketika itu bersinar.
Dengan wajah berseri, ia menyapa anak-anak pantai penuh semangat.
Ia pun langsung mengajak anak-anak bermain kuis.
Yang bisa menjawab dengan cepat akan mendapatkan hadiah berupa alat tulis dan gambar.
Tak kalah seru,
Fitri membuat permainan yang membuat 15 anak pantai sore itu tertawa riang dan saling berkejaran.
Dengan balon terikat di kaki, Fitri meminta anak-anak berusaha memecahkan balon di kaki lawan bermainnya.
Gelak tawa pun pecah, wajah Fitri kian berseri.
Fitri Nugrahaningrum jauh-jauh meninggalkan daerah Kediri menuju ke Tanjung Bias untuk bermain bersama anak-anak pantai di sini.
Halo adik-adik semuanya.
Kakak boleh ikut gabung main ya?
Ini dilakukan setiap hari atau pada waktu tertentu?
Nggak tentu, Mbak.
Kalau misalnya saya sudah tidak ada aktivitas yang padat, saya menyempatkan diri saya untuk menyapa anak-anak yang di pinggir pantai.
Sebenarnya aktivitas ini untuk apa sih, Bu? Jauh-jauh dari rumah datang ke sini.
Yang pertama untuk mengobati hati saya, mengobati kerinduan saya terhadap cerianya mereka.
Yang kedua, saya memberi motivasi ke anak-anak pentingnya pendidikan dan pentingnya masa depan mereka.
Outputnya nih, apa ini untuk mereka sebenarnya manfaatnya?
Kegunaannya sebenarnya untuk mereka tuh apa pendidikan itu?
Ya, mereka harus memahami bahwa pendidikan itu penting dalam kehidupan karena pendidikan itu jendela masa depan.
Tanpa pendidikan memang mereka bisa hidup.
Akan tetapi.
Hidup yang cerdas, berkualitas, indah, terkemas, bagaimana hidup yang bisa menjadi bermanfaat bagi orang lain itu melalui pendidikan.
Seperti semangat yang terkandung di Samara ya, Bu.
Inilah dedikasi Fitri Nugrahaningrum.
Seorang penyandang disabilitas netra yang mengabdikan diri untuk keberlangsungan hidup anak-anak di Lombok Barat dan kalangan disabilitas netra lainnya di Nusa Tenggara Barat.
Saya dengan anak-anak itu banyak sekali hal yang mengajarkan saya untuk lebih kreatif, untuk lebih bersabar, untuk lebih bersyukur.
Dan saya bersyukurnya itu ternyata walaupun dengan saya yang tidak melihat, saya bisa berbagi dengan anak-anak.
Itu yang membuat inspirasi terbesar saya.
Koperasi dan mereka yang FEP.
Fitri Nugrahaningrum adalah putri.
Dari pasangan Bagus Arman Edi Suwarno dan Canti Herawati.
Dibesarkan dari keluarga sederhana di Solo, Fitri tumbuh menjadi anak yang ceria dan sehat.
Hingga akhirnya di usianya yang ke-12 tahun, dunia terang Fitri berubah gelap.
Meski demikian, Fitri tak ingin berpasrah.
Ia tetap ingin mencatatkan hidupnya pada barisan orang-orang yang dapat memberi manfaat.
Kebutaan saya, Mbak.
Saya buta itu udah besar.
Udah umur 12 tahun mengalami kebutaan.
Dan kelas 2 SMA total tidak bisa melihat sama sekali.
Nah, waktu itu saya bingung gitu.
Karena saya pengen menjadi manusia yang bermanfaat.
Dan pesan orang tua saya ketika saya buta, saya tidak lantas menjadi pemijat.
Atau bahkan nauzubillah menjadi pengemis kayak gitu.
Saya harus bisa berkarya untuk masyarakat, bisa membanggakan minimal orang tuanya kayak gitu.
Dalam dunianya yang gulita, Fitri mencari pelita.
Tak hanya untuk dirinya, tapi juga untuk semua orang yang ada di sekitarnya.
Hingga takdir pun berpihak.
Tuhan memberikan jodoh terbaik tanpa ia sangka.
Pria asli Kecamatan Kediri, Kabupaten Lombok Barat yang ia kenal hanya melalui sambungan telepon.
Fitri pun diboyong ke Lombok.
Setelah saya pindah mengikuti suami ini.
Banyak sekali teman-teman disabel saya yang belum berpendidikan.
Masih disembunyikan oleh keluarganya.
Kemudian belum bisa berbahasa Indonesia.
Dan jauh dari ilmu pengetahuan.
Pun begitu dengan anak-anak.
Ketika mereka itu seharusnya memiliki cita-cita untuk masa depannya.
Ternyata mereka itu besar dengan sendirinya.
Besar di lingkungannya tanpa pendidikan orang tua, tanpa pendidikan keluarga.
Dan bahkan banyak sekali anak-anak itu yang putus sekolah karena kurang biaya.
Itu yang membuat saya sedih.
Dan saya ingin disabilitas serta anak di Lombok, di Nusa Tenggara Barat ini.
Akan bisa berubah.
Dan merubah dirinya dengan kondisi yang mereka miliki.
Di Desa Karangbedil Selatan, Kecamatan Kediri, Kabupaten Lombok Barat.
Cita-cita Fitri perlahan terwujud.
Dengan dukungan suaminya pada tahun 2009.
Fitri membuka sekolah khusus anak-anak kurang mampu.
Dan mendaftarkan yayasan dengan nama Samara.
Tempat puluhan anak Lombok Barat menaruh harapan masa depan.
Sebelum saya di kegiatan disabilitas.
Itu kami lebih ke anak-anak.
Karena di sini untuk motivasi berprestasi itu belum ada.
Anak-anak masih males untuk sekolah.
Kemudian juga akhlaknya itu belum terbentuk.
Sopan santun belum ada, seperti itu.
Saya membuat TPA, kelompok ngaji awalnya Mbak dari 9 orang.
Dan akhirnya saya namai TPA Samarlombok tahun 2011, 20 Mei 2011.
Itu dengan harapan TPA Samara Lombok itu akan menjadi manusia yang cerdas.
Berkualitas, indah, terkemas.
Kendati dirinya memiliki keterbatasan.
Baik keterbatasan fisik, keterbatasan ekonomi, keterbatasan apa pun.
Akan tetapi hak dan peluang anak itu sama untuk menjadi pemimpin negara.
Ruang-ruang kelas di Taman Pendidikan Anak ini merupakan bekas gudang.
Dan ruang kerja konveksi milik suami Fitri.
Saat pagi menyingsing, kediaman Fitri pun mulai ramai dengan anak didiknya.
Tiga orang guru PAUD sibuk mengatur dan mengarahkan anak-anak masuk ke dalam kelas.
Tak ada target yang tinggi.
Fitri hanya ingin membekali anak-anak dengan budi pekerti yang baik sejak dini.

Anak-anak di bawah asuhan tenaga pengajarnya tumbuh.
Menjadi anak-anak yang dapat hidup di lingkungan sosial dengan baik.
Bu Fitri adalah seorang pahlawan yang ingin anak-anak masyarakat.
Untuk menjadi anak yang pintar, hebat, berkualitas, cerdas, dan disiplin.
Saat kelas PAUD usai, kegiatan Fitri belum berakhir.
Wah.
Sejumlah anggota Persatuan Tunanetra Indonesia di Nusa Tenggara Barat.
Kerap datang untuk meminta pendampingan ilmu keterampilan dari Fitri.
Setiap pekan ada sekitar 8 hingga 10 orang yang hadir di kediaman Fitri.
Kali ini, sekitar 10 penyandang disabilitas netra berlatih membuat bunga pitaka.
dengan sabar fitri mendampingi satu persatu anggotanya memotong membentuk hingga merangkai bunga bunga dengan aneka warna
Fitri mendampingi satu persatu anggotanya memotong, membentuk, hingga merangkai bunga-bunga dengan

Tak hanya membuat bunga, Fitri pun menyisipkan pengetahuan tentang daur ulang barang-barang plastik.
Di antaranya dengan cara memanfaatkan gelas dari plastik air mineral yang dikreasikan menjadi tempat pensil.
Ibu Fitri itu manfaatnya luar biasa.
Bukan saja untuk kami yang tunanetra, tapi untuk banyak orang.
Saya ingin seperti beliau, bisa punya banyak manfaat.
Buat orang lain, bisa mandiri, bisa berdiri di atas kaki saya sendiri tanpa meminta bantuan pada orang lain.
Kami datang ke sini sebenarnya untuk mendapatkan ilmu pengetahuan, mendapatkan teman-teman yang banyak.
Karena tunanetra itu sebenarnya kalau di rumahnya sendiri.
Kurang pergaulan kebanyakan.
Nah, di sini di organisasi Pertuni ini di tempatnya Ibu Fitri.
Kita bisa banyak teman, ada pengetahuan-pengetahuan.
Dan kita bisa berinteraksi dengan masyarakat luar, dengan instansi-instansi.
Inilah dunia Fitri, hari demi hari ia lewati tanpa terbuang percuma.
Memberi manfaat bagi sesama.
Pagi itu, suasana di rumah Fitri tampak sibuk.
Berbagai bumbu disiapkan, aneka bahan makanan tertata dan siap untuk dimasak.
Aktivitas memasak ini biasanya dilakukan oleh Mbak Fitri pada saat ada beberapa teman-teman disabilitas yang akan menginap di kediaman beliau.
Mbak, sebenarnya kalau teman-teman disabel ke sini tuh ngapain aja sih?
Mereka setiap Sabtu Minggu ada kegiatan rutin di sini. Mereka mengikuti pelatihan-pelatihan seperti pelatihan keterampilan, keterampilan daur ulang kertas, keterampilan.

Rumahnya. Fitri berharap teman-temannya.
Pembekalan bahasa Inggris dan keterampilan lainnya. Seiring dengan infrastruktur.

Menggunakan kendaraan roda dua, Zaki kerap membonceng Fitri. Hari itu Zaki mengantar Fitri mengirim.
Disabilitas yang sempat mendapat pelatihan melalui.
Bagi produk-produk hasil kerajinan tangan anggota Pertuni. Namun sayang, dari
Kebijakan yang berlaku, baik itu undang-undang.
Ataupun perda yang berkaitan dengan disabilitas, hanya ada ruang 1% untuk menampung mereka dari
Berbagai bidang pekerjaan. Kalau infrastruktur untuk disabilitas belum aksesibel, jadi saya merasa itu hanya proyek belaka ya, proyek atau wacana pencitraan gitu. Karena kalau misalnya bangun infrastruktur, harusnya
Disable karena tidak akan pas. Nah, pemerintah sekarang ini itu tidak pernah melibatkan disabilitas sehingga
Infrastruktur selain minim gitu ya, minim di NTB, ketika ada pun itu fungsi itu tidak sesuai dengan yang diharapkan.
Seperti misalnya guiding block untuk tunanetra, ternyata untuk pedagang kaki lima.
Kemudian itu tidak ada sanksi dari pemerintah atau seperti apa. Formal, tak kenal maka ya kenalan. Bukan Fitri Nugrahan.
Ningrum namanya jika ia tak gigih membangun jaringan dan memperjuangkan hak penyandang disabilitas lainnya.
Dan hadiah itu akan segera terwujud.
Waktu itu kami sempat collab.
Memulai usaha yang baru dari.
Buat sebelum catering.
Ke sekolah-sekolah itu.
Tanpa terasa lelah.
Jualan itu nasi goreng.
Buat makanan itu untuk diantar ke kantin-kantin.
Itu yang paling saya selama 2 tahun itu, Mbak.
Jadi itu yang membekas sekali.
Jadi kayak salutnya sama beliau ini dia.
Kayak tanpa kena lelah itu.
Ahmad Zaki adalah sosok penting.
Di balik kegigihan Fitri Nugrahaningrum.
Zaki, suami yang setia mengantarkan.
Dan menemani ke mana pun Fitri pergi.
Zaki telah menjadi tongkat penuntun.
Jalan bagi Fitri.
Tempat ia berkeluh kesah.
Atas segala susah dan lelah.
Teman yang mengantarkan Fitri mewujudkan mimpi.
Cinta Zaki kepada Fitri tumbuh sejak pertama berjumpa.
Sejak saat itulah Zaki berjanji akan menjadi lelaki yang selalu berada di samping Fitri dalam segala keadaan.
Yang saya lihat dari beliau ini banyak motivasi untuk saya.
Tadinya kami awal-awal perkenalan kami ngobrol masalah usaha, tapi lama-lama ngarah ke keluarga akhirnya ya.
Jadi saya kok termotivasi, dia kenalan juga, saya ini seorang yang buta, tidak melihat.
Terus ke keluarga itu akhirnya udah ngerasa enak, curhat-curhatnya ya.
Nggak tahu lah itu ada rasa kepengen pengen kenal sudah, ayo sampai kami menikah itu.
Zaki adalah seorang pengusaha songkok.
Dulu, hampir seluruh ruangan di rumahnya ia jadikan sebagai workshop songkok.
Namun, untuk memenuhi impian istrinya, Zaki menyulap ruang kerjanya menjadi kelas untuk PAUD dan kantor bagi yayasan yang dikelola istrinya.
zaki mencari teman yang lebih baik
Zaki juga memiliki toko yang ia sewa sebagai tempat pemasaran produk songkoknya.
Toko songkok ia kelola bersama anak asuh yang sejak 2011 sudah menjadi anak didik sekaligus anak angkat Fitri Nugrahaningrum.
Dari konveksi dan toko inilah hampir seluruh biaya operasional Yayasan Fitri mendapat pendanaan.
Karena tak ada donatur tetap yang memberikan dukungan dana dalam jumlah besar kepada Yayasan Samara.
Tak peduli berapa besar materi yang ia keluarkan, bagi Zaki.
Istrinya adalah segalanya.
Jiwa sosial Fitri patut mendapat dukungan karena tak banyak orang yang peduli sepertinya.
Wah, dunia akhirat.
Kalau ngomong berarti itu sangat-sangat berarti.
Bagi saya dia banyak memotivasi saya.
Dia yang membuat saya semangat.
Yang jelas pertama wujud cinta saya sama istri saya, sama teman-teman ini juga.
Kan siapa lagi?
Kalau bukan kami yang mengakomodir segala kebutuhan mereka.
Teman-teman kalau tidak kita yang arahkan, mereka nggak bisa jalan sendiri.
Begitu, Mbak. Jadi harus selalu kami dampingi.
Menjawab mimpi besar Fitri, Zaki telah menyiapkan satu tempat yang akan menjadi tempat baru untuk memenuhi jiwa sosial Fitri.
Pintu gerbang ini belum memiliki nama.
Tapi tumpukan bata dan batu yang berserakan dalam proses pembangunan ini adalah wujud dari Fitri Nugrahaningrum.
Untuk memberikan naungan yang layak bagi seluruh muridnya serta kalangan disabilitas yang berada di bawah bimbingannya.
Melalui Rumah Belajar Samara.
Ya, inilah kejutan yang telah disiapkan Fitri untuk seluruh anak didik dan saudaranya sesama penyandang disabilitas.
Rumah sederhana ini ia dapatkan melalui doa yang tak putus.
Yang rencananya akan dijadikan sebagai rumah singgah dan belajar Samara.
Tak hanya Zaki, salah seorang anak angkat Fitri, Faisal Rahman.
Satu dari sembilan anak yang pertama kali mengenyam pendidikan dari Fitri turut membantu.
Tidak ada batasnya sayang Bu Fitri terus.
Karena itulah saya mau balas jasanya Ibu Fitri.
Karena berkat beliau saya bisa jadi kayak gini.
Saya akan berusaha untuk membalas jasanya ibu.
Biar nggak jadi anak durhaka.
Saya lulus sekolah juga berkat Ibu Fitri kan.
Saya masuk kuliah berkat Ibu Kitty semua.
Dan dia juga tulus.
Tulus dan ikhlas membantu siapa pun.
Makanya saya betah di sini.
Tapi perlu kesabaran.
Saya ingat cuma satu, dia bilang.
Jangan kecewakan ibu cuma itu.
Dia cuma minta biar yang penting dia bahagia itu intinya.
Yang penting jangan kasih saya dia kecewa itu.
Cuma itu pesannya.
Karena saya kan anak pertama di Samara ini.
Cuma itu udah pesannya.
Jangan kasih saya kecewa itu.
Makanya saya mau berusaha.
saya mau berusaha
Ibu tidak kecewa.
Gerakan Fitri membuka akses pendidikan telah dikenal banyak pihak.
Berbagai penghargaan pun telah ia dulang.
Mulai dari penghargaan sebagai tokoh inspiratif pendidikan dari Pertamina.
Penghargaan Dunia Pendidikan dari Kementerian Agama.
Dan sejumlah penghargaan lainnya dari pihak swasta.
Jangan santuni kami, tapi santunkan kami di ranah kehidupan bermasyarakat.
Karena kami adalah warga negara Indonesia yang memiliki hak dan kewajiban yang sama.
Dalam pembangunan nasional Indonesia.